Senin pagi, Kelenteng Avalokitesvara Gunung Kalong di Kabupaten Semarang menggelar tradisi bersih-bersih kelenteng.
Seluruh benda yang terpajang di meja altar seperti patung Dewa Dewi, Kongco maupun Makco bahkan tuku hio diturunkan untuk dibersihkan.
Air bunga setaman menjadi sarana utama untuk pembersihan karena membawa simbol suci atau bersih.
Proses pembersihan pun dilakukan secara terbagi, yakni dipisahkan antara benda atau patung yang terbuat dari kayu dan juga patung yang dibuat dari logam.
Untuk bahan kayu dicampurkan sabun, sedangkan untuk bahan logam ditambahkan air jeruk dan garam.
Pembersihan kelenteng setiap menjelang Imlek atau Sincia ini membawa simbol pembersihan atau pencucian diri.
Di mana umat telah siap menyambut berkah atas datangnya Tahun Baru Imlek atau Sincia.
Kalau ini ya kita.
Punya kepercayaan juga dengan hari ini kita bersih-bersih semuanya itu.
Hati kita juga bersih, semuanya bersih.
Kita menjelang juga nanti satu minggu kemudian kan hari Sincia ya.
Nah, itu kan kita nganukan apa?
Hari Sincia itu hari keramat juga.
Kita manjatkan doa dan merasa terima kasih yang satu tahun ini kita sudah diberikan segalanya.
Oleh umat Tridharma yakni Buddha, Konghucu, dan Tao.
Ada ritual yang dilakukan sebelum bersih-bersih kelenteng.
yang diberikan oleh penjelang sinja
Salah satunya adalah tidak makan sesuatu yang bernyawa.
Sehingga bersih-bersih kelenteng akan membawa peruntungan hingga akhir hayat.
Enggak sih, kalau kita sebelum maksudnya melaksanakan bersih-bersih itu.
Untuk kita harus ritual cakjai dulu, makan tidak makan yang bernyawa dulu.
Kalau kita amati para dewa di sini,
Itu bisa lebih memberi kita makna yang apa yang kita minta.
Artinya semoga apa permintaan para penjingsim di sini cepat terkabul. Dilap-lap.
Usai dibersihkan, patung dan arca di kelenteng akan ditata kembali di meja altar.
Yang kemudian diikuti ritual sembahyang menaikkan permohonan umat kepada para dewa.
Sehingga saat Imlek atau Sincia,
Doa permohonan umat akan dibawa oleh dewa kepada sang pencipta.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.